Pangeran diambilin makan malam ya.
Kamu pasti lapar kan?
Enggak, Tante, nggak usah.
Ah, kamu kedinginan?
Put, Put, ini bajunya basah.
Pakai daster aja, Bu.
Ya kan kita nggak punya baju cowok.
Ke mana sih kamu?
Papa memang ngasih kamu pelajaran.
Papa cuma pengen.
Kamu dengerin omongan.
Papa, itu aja.
Gimana kalau terjadi sesuatu sama kamu, Nak?
Aku tuh khawatir banget, Bu.
Aku takutnya preman-preman itu.
Masih nungguin di jalan.
Makanya aku bawa dia ke sini.
Tapi kok dia nggak sadar-sadar ya, Bu?
Apa kita bawa aja ke rumah
Kita tunggu sebentar.
Kalau memang nggak ada perubahan.
Baru kita bawa ke rumah sakit.
Gini aja deh, Put.
Sekarang kita telpon papanya pangeran.
Kan waktu itu papanya pangeran telpon ibu.
Pasti masih ada nomor.
Jadi panggilan masuk ya.
Tunggu ibu cari ya.
Nah.
Nih nomor papanya pangeran, ibu telepon ya.
Gak usah telepon papa saya.
Kamu itu lagi ada di rumah tante, Pangeran.
Jadi sekarang kamu istirahat ya.
Kamu istirahat dulu ya.
Kepala kamu sakit ya?
Atau mendingan kita ke rumah sakit aja ya.
Lo tuh tau gak sih?
Yang lo lakuin tadi tuh bodoh.
Ngapain sih lo macem-macem sama preman?
Eh, usus goreng.
Gue harus diem aja gitu.
Ngeliat preman-preman itu malakin anak-anak kecil.
Lo tau kan?
Tugasnya orang dewasa itu yang lindungin anak-anak.
Bukan malah dipalakin kayak gitu.
Oh, terus kalau menindas mahasiswi baru di kampus itu gimana menurut lo?
Ya itu kan beda cerita.
Ya sama lah.
Ya nggak bisa disamain lah.
Sama dong, di mana-mana yang kuat gak boleh menindas yang lemah.
Ya itu kan masa lalu, oke?
Lagian gue juga sekarang udah gak nindas lo lagi kan?
Kenapa sih diungkit-ungkit mulu?
Nggak bisa move on ya?
Udah, udah, udah.
Udah, Putri udah.
Pangeran udah ya.
Kamu istirahat ya.
Jangan berantem aja ya.
Udah mendingan gini, Putri temenin ibu ya.
Ke belakang kita siapin makan malam.
Pangeran diambilin makan malam ya.
Kamu pasti lapar kan?
Enggak, Tante, nggak usah.
Saya ikut aja ke meja makan.
Ah, kamu kedinginan?
Put, Put, ini bajunya basah.
Pakai daster aja, Bu.
Ya kan kita nggak punya baju cowok.
Terus mau gimana coba ya?
Pakai daster aja.
Saya mendingan gini aja daripada saya pakai daster.
Ya mendingan ganti daster lah daripada lo kedinginan.
Mendingan gue kedinginan lah.
Mendingan ganti daster daripada nyusahin orang lain.
Ya lo mau nyusahin orang lain.
Udah.
Putri, kamu kan ada kaos yang besar, celana yang besar.
Mau pakai rok?
Lo kasih aja ke Rizky tuh roknya.
Suruh dia pakai daster.
Maafin Putri.
Ya.
Udah kamu istirahat biar cepet sembuh.
Nih, baju, celana, sama rok kalau lo berubah pikiran.
Putri, ampun. Ditunggu di meja makan ya, Pangeran.
Ini mah cocoknya Rizky yang make.
Warnanya pink banget, Tante.
Gak mau tante telpon papa kamu untuk kasih tahu kondisi kamu sekarang?
Papa kan sama sekali nggak peduli sama aku, Tante.
Jadi nggak perlu.
Sekarang papa udah gak peduli sama gue.
Yang ada di pikiran papa itu cuman gimana caranya bisnisnya bisa terus berjalan.
Sampai-sampai gue dipaksa buat deketin Mel.
Lebih baik semua fasilitas gue dicabut sama papa.
Daripada gue harus datang ke acara Mel dan pura-pura baik sama dia.
Jadi semua fasilitas pangeran dicabut sama bokapnya.
Cuman karena dia gak mau datang ke Ultahmel.
Kamu makannya yang banyak ya.
Supaya badannya cepat pulih.
terima kasih tante
Kayak ada item-itemnya gitu.
Itu makanan namanya tempe bacem sama tahu bacem.
Di rumah lo makan apa sih? Lo gak tau tempe bacem?
Putri pasti habis denger suara hati pangeran deh.
Dia keceplosan lagi.
pergi ke darfas nih vey

pas tefeh sungguh pengen

Ini. Tapi.
Pangeran suka manis kan?
Ih.
pangeran suka manis kan
Maaf, Tante. Saya nggak sengaja.
Aduh tante, minta maaf.
Harusnya kamu tadi makannya di kamar, nggak di sini.
Emang belum pulih. Tante suapin aja ya.
Enggak, jangan, jangan, jangan.
Tante aja yang suapin.
Karena kan tangan kamu juga masih sakit.
Ternyata begini rasanya diperhatiin seorang ibu.
Aku sama sekali.
Gak pernah ngerasain kasih sayang seorang ibu.